Bandung menuju Subang, mobil itu kelihatannya mati lampunya, dia cuma pakai lampu hazard doang.
Kiri, sempat banting setir ke kiri. Setelah itu nabrak kendaraan Daihatsu Verosa. Nah, habis itu terguling
Kanan, langsung nabrak sejumlah kendaraan sepeda motor. Oh, itu saat itu kondisi arus lagi rame?
Kondisi arus nggak begitu rame sih, sedang sih, nggak begitu rame. Terus motor dan mobil
Itu dari arah mana yang tertabrak itu? Yang tabrak motor dari arah sebaliknya. Dari arah sebaliknya lagi dia.
Diam atau lagi jalan? Yang lagi jalan saya lihat dua kendaraan. Lagi jalan lagi dua. Yang lagi di pinggir jalan ada nggak? Pinggir jalan saya lihat di sini dua motor. Oh, dua motor.
Dua motor. Yang lagi terparkir ya. Mobil Yang lagi terparkir dua. Jadi motor berapa semuanya yang tertabrak? Itu saya kurang.
Tahu, yang saya lihat berarti 4 kayaknya. 4 Untuk minibusnya satu? yang saya lihat ya. Minibusnya satu.
Oke, untuk bis sendiri saat itu kondisinya mati mesin atau memang lampunya mati?
Ngiranya mati mesin sih. Mati mesin. Mati mesin, saya ngiranya lah mati mesin karena nggak ada klakson, nggak ada apa.
Gitu. Nyelonong kenceng nggak saat itu? Kenceng banget sih enggak ya, cuman karena pas terbalik.
Itu kencang, pas terbalik kencang. Oh, langsung Apa namanya? Langsung kencang. Tergeleser gitu. Tergeleser. Gesernya.
Kencang, biasa kencang. Di sini lagi mau ngapain tadi? Saya lagi duduk di sini. Oh, lagi.
Lagi duduk ya, lagi ngobrol. Berdua sama istri lagi ngobrol. Memang orang sini ya?
Saya orang Lembang kebetulan. Oh, kebetulan lagi istirahat di sini. Lagi bantuin di toko mertua saya, bapak saya, iya. Oh.
Kalau korban-korban tadi yang meninggal atau luka berat itu korban yang di Saya lihat di sini.
Korban dari sepeda motor 2, yang luka berat, yang meninggalnya 1. Yang meninggal di tempat ya, 1.
Saya Liviana Cherlisa. Saksikan program-program Kompas TV di siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.